Sementara itu, Garuda Indonesia memastikan bahwa jalur udara untuk rute penerbangan dari dan menuju Eropa tidak melewati kawasan udara Iran dan sekitarnya.
Menyusul adanya serangan atau larangan terbang yang dikeluarkan oleh Otoritas Penerbangan Federal Amerika Serikat pasca ketegangan yang tengah terjadi di kawasan tersebut.
Pejabat Direktur Operasi Garuda Indonesia Tumpal M. Hutapea mengatakan Garuda Indonesia menyesuaikan jalur penerbangan dari dan menuju Eropa.
Dari yang sebelumnya melewati wilayah udara Bukares, dialihkan ke wilayah udara Mesir dan Yunani.
Dengan demikian, seluruh layanan operasional Garuda Indonesia pada rute tersebut tetap berlangsung normal seperti biasanya.
Garuda Indonesia akan terus memantau secara intensif perkembangan lebih lanjut kondisi Iran serta berkoordinasi dengan seluruh pemangku kepentingan terkait dengan memastikan aspek keamanan layanan operasional Garuda Indonesia tetap terjaga.
Garuda Indonesia Tumpal M. Hutapea. Pak Tumpal, selamat malam. Selamat malam, Bu. Oke, Pak Tumpal, mungkin bisa dijelaskan kepada kami rute penerbangan Garuda yang awalnya kita ketahui banyak orang yang menduga melewati Iran menuju ke Eropa atau sebaliknya. Sebetulnya seperti apa, Pak Tumpal? Oke, bahwa pada saat ini Garuda mengutamakan safety dari penerbangan Garuda, juga terkait dengan adanya konflik di Timur Tengah saat ini yang berdampak pada rute penerbangan Garuda ke Eropa.
Kami telah mengambil tindakan dengan mereroute flight Garuda jalur udara yang lebih aman.
Yang biasanya kita melewati India, kemudian melewati Oman, Iran, Turki, dan memasuki Eropa, Eropa Timur.
Saat ini kita setelah India melalui Oman dan masuk ke Saudi Arabia, terus melewati Mesir dan Greece atau Yunani, baru kita bergabung kembali ke rute lama melalui Bulgaria menuju Eropa Timur dan ke tujuan di Eropa.
Saat ini kami tetap memonitor perkembangan yang terjadi di
konflik yang terjadi di Timur Tengah untuk mengikuti perkembangan selanjutnya.
Demikian. Baik, memonitor apa yang terjadi di wilayah Timur Tengah, artinya ada koordinasi sampai sekarang informasi keamanan di wilayah udara di rute tersebut sebelumnya, Pak Tumpal.
Informasi terbaru seperti apa?
Informasi terbaru yang kita dapat sebenarnya untuk rute-rute ini masih bisa dijalankan.
Namun untuk keselamatan penumpang, kita mengkhawatirkan terjadi yang lebih dampak yang lebih besar, maka kita harus mengambil tindakan lebih awal.
Mereroute flight kita yang ke Eropa. Just in case terjadi.
Dan kita baru mendapatkan informasi yang terbaru.
Perubahan rute.
Kemudian ada dampak.
Penerbangan?
Ada dampak, tapi tidak begitu.
Dengan perhubungan dalam hal ini DKPPU untuk.
Jika terjadi kelebihan jam terbang atau sebaliknya.
Namun sampai saat ini masih bisa kita atasi semuanya.
Oke, ada berapa jumlah penerbangan Garuda dari dan juga menuju ke Eropa?
Yang ke Eropa kita punya dua destinasi, yaitu London Heathrow dan Amsterdam.
Malam ini kami juga sudah mulai dengan rute baru kami pada malam ini.
Kita start mulai malam ini, kita evaluasi setiap saat.
Besok pagi juga ada penerbangan kita ke London Heathrow.
Kami juga sudah menggunakan dengan rute yang baru.
Oke, Pak Tumpal, mohon diinformasikan kepada kami.
Kira-kira jarak aman, wilayah yang aman dari sekitar wilayah Timur Tengah untuk penerbangan khususnya.
Ada radiusnya kah, Pak?
Kalau yang untuk kita jalani sekarang sudah sangat aman, sudah sangat jauh dari daerah konflik.
Jadi ini belum diketahui sampai kapan merubah rute penerbangan ini.
Kami akan mengevaluasi setiap saat, setiap hari penerbangan kami.
Selama masih ada konflik di daerah Timur Tengah, terutama di Iran, kami tetap akan melewati rute yang baru.
Atau mungkin akan kami cari jalur-jalur yang baru yang terbaik.
Penumpang mengetahui dengan kondisi saat ini yang terjadi di wilayah Timur Tengah dan berdampak pada penerbangan?
Pihak Garuda sudah memberitahukan kepada penumpang.
Oke, pihak Garuda sudah memberitahukan kepada penumpang. Kita tunggu.
Informasi selanjutnya, Pak Kapten Tumpal M. Hutapea, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.